Perayaan Lebaran selalu identik dengan keberadaan kue kering yang ada di meja ruang tamu atau keluarga.
Begitu juga dengan keluarga Awit Ganjari.
Ibu dua anak ini mengaku tidak lengkap rasanya jika merayakan Lebaran tanpa menyiapkan kue kering.
Nastar dan kue keju adalah kue yang harus ada.
Saking lezatnya, Awit bercerita,
Terkadang ia tak bisa menahan diri ketika mengonsumsi kue kering, terutama pada momen Lebaran.
Suka nggak sadar diri ya kalau misalnya udah makan kue kering tuh kan suka nggak bisa berhenti nih terus-terusan.
Karena sambil nonton TV sambil ngobrol tuh makan satu, satu, satu.
Pas dilihat, udah sedikit lagi nih gitu.
Nggak kerasa ya, karena cemilan, kita nganggapnya kan cemilan nih si kue kering ini.
Terus adanya jarang ya kue kering yang khusus Lebaran ini, adanya memang momennya di Lebaran ini.
Jadi karena momennya dicemilin terus tuh.
Tapi tahukah Anda kue yang terdiri dari campuran tepung terigu, minyak, dan gula ini mengandung begitu banyak kalori?
Spesialis gizi Yohanes Chandrawinata memberikan gambaran mengenai kandungan kalori pada setiap jenis kue kering.
Per 100 gram kue nastar rata-rata mengandung 500 kalori.
Untuk kue keju dengan berat 100 gram memiliki kandungan 450 kalori.
Sementara untuk 100 gram kue putri salju memiliki 400 kalori.
Rata-rata masing-masing kue mengandung 24 hingga 50 kalori per buahnya.
Jika kita bandingkan dengan kalori nasi,
Memakan tiga buah kue sama dengan makan sepiring nasi seberat
Gram. Kandungan kalori dari kue kering tinggi ya.
Gram kue kering itu kira-kira 450 kalori.
Jadi itu sangat beda jauh dengan kalau kita bandingkan dengan nasi.
Nasi itu 100 gram hanya 130 kalori.
Jadi banyak orang takut makan nasi.
Tapi berani makan cookies ya.
Kue-kue kering itu pada.
Mengonsumsi kue kering secara berlebihan yang mengandung banyak kalori.
Bisa berdampak buruk bagi kesehatan tubuh.
Tentu asupan kalori yang berlebihan dari cookies menyebabkan kenaikan berat badan.
Selama PSBB ini ya.
Nah, kemudian juga kolesterol, kalau pada yang mereka yang ada turunan kolesterolnya tinggi,
Juga akan meningkat juga ya.
Selain itu juga dia mengandung gula yang cukup tinggi dan tepung, jangan lupa.
Nah, jadi pada yang menderita
Kelainan gula darah seperti diabetes, hati-hati, gula darah cepat naik.
Waktu mengonsumsi kue kering penting diperhatikan.
Beri waktu 3 jam untuk makan kue kering setelah makan hidangan utama seperti nasi dan lauknya.
Cukup 3 buah satu hari makan kue kering.
Tidak lupa imbangi dengan mengonsumsi buah-buahan.
Agar kebutuhan serat dalam tubuh bisa terpenuhi.
Kiki Haryadi, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.